Setelah diselenggarakan untuk ketiga kalinya pada tahun ini,
Piala Presiden mendapat perhatian Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Menpora pun berencana mengundang klub asing dalam perhelatan turnamen Piala Presiden tahun mendatang.
Menpora menilai mendatangkan klub luar negeri pada ajang Piala Presiden dapat meningkatkan kualitas sepak bola Indonesia.
Selain itu, hadirnya klub asing akan membuat sepak bola Indonesia semakin diperhitungkan di kancah internasional.
Imam Nahrawi juga mengapresiasi perhelatan Piala Presiden edisi ketiga kali ini.
Selain digelar tanpa menggunakan dana dari APBN, proses transparansi pada pengelolaan keuangan.
Dari segi pendapatan dan pengeluaran juga menjadi acuan bagi pemerintah untuk kembali menggelar turnamen yang sama pada tahun mendatang.